Beralih ke informasi lain, sidang pembunuhan santri Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi memasuki babak baru.
Dimas Kanjeng Taat Pribadi dituntut hukuman penjara seumur hidup.
Jaksa meyakini Dimas Kanjeng terbukti bersalah melakukan pembunuhan berencana terhadap mantan pengikutnya yang bernama Abdul Ghani.
Menanggapi tuntutan jaksa, baik terdakwa Taat Pribadi maupun pengacara terdakwa Muhammad Soleh, mereka mengatakan adanya kejanggalan.
Tuntutan jaksa dinilai tidak berdasarkan fakta-fakta persidangan.
Terdakwa mengaku tidak ada perintah para eksekutor untuk membunuh korban Abdul Ghani.
Sementara itu, Jaksa Penuntut Umum Rudi Prabowo Aji menyatakan tuntutan tersebut sudah final dan berdasarkan kesimpulan sidang sebelumnya.
Persidangan jelas saya tidak terlibat, saksi tidak mengarah, bukti-bukti tidak ada. Ya jenengan tahu sendirilah, itu aja. Tapi kenapa saya kok saya bukan eksekutor, saya tidak pernah menyuruh.
Tapi kenapa kok dituntut sekian, ya dipikir sendirilah.
Merasa. Kalau adil, ya bebas atau ringan, tidak seperti ini.